Sejumlah pengendara sepeda motor nekat putar balik karena menghindari terjaring razia.
Operasi Zebra Jaya 2022 di perempatan lampu merah Pahlawan Seribu, Serpong, Kota Tangerang Selatan.
Senin pagi. Dalam operasi Zebra Jaya 2022 ini, petugas Satlantas Polres Tangerang Selatan akan
Memberikan sanksi tilang kepada pengendara yang menggunakan knalpot bising, penggunaan rotator.
Tidak sesuai peruntukan dan kendaraan yang tidak dilengkapi surat-surat.
Ya, target sasaran pelanggaran itu ada 14 sasaran pelanggaran utama, seperti tidak menggunakan helm SNI.
Melawan arus, melebihi batas kecepatan maksimum, dan lain sebagainya yang sebagaimana telah disosialisasikan oleh TMC Polda Metro Jaya.
Sementara itu, pada hari pertama Operasi Zebra Jaya 2022 yang digelar di kawasan Tugu Tani Menteng,
Pagi, sejumlah pengendara dihentikan petugas kepolisian bukan untuk ditilang.
Melainkan diberikan sembako serta kelengkapan protokol kesehatan.
Apresiasi ini diberikan kepada pengendara yang tertib berkendara. Mantap ya. Setuju kok dengan operasi zebra. Oke. Ya. Tapi udah tahu Bang ya ada operasi zebra ya? Tadi sempat kaget nggak diberhentiin polisi? Nyantai aja Pak, karena kita juga lengkap aturan berkendara dengan tertib. Oh. Saya setuju kok itu. Dalam operasi
Zebra Jaya kali ini, polisi memastikan tidak akan melakukan sanksi tilang manual, melainkan melalui sistem tilang elektronik. Operasi Zebra Jaya 2022 digelar serentak.
Mulai 3 hingga 16 Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.